Astagfirullahaladzim. Ikan lele. Ikan betik. Ikan kumis. Aduh. Oh my God. Jadi berbahaya, Tik. Spot jantung. Saya tadi di spot jantung juga sama yang cewek, sekarang main cowok.
Astagfirullahaladzim, aya naon ieu teh? Kamu ngapain juga kaget?
Ngagetin saya aja sih, Bapak ikan lele kumis. Kamu juga.
Pi? Eh, sayang. Pi mau ke mana? Berangkat kerja? Iya, Papi pagi ini ada meeting penting.
Gimana? Jadi Boy bantuin kamu untuk nyari Mama Adriana? Jadi Kopi, Boy juga udah on the way mau ke sini.
Terima kasih, sayang. Tolong sampaikan ucapan terima kasih Papi sama Boy, ya. Sama-sama, Pi.
Insya Allah, semoga aja Mama Adriana cepet ketemu ya, Pi. Mudah-mudahan.
Oke. Papi pergi dulu. Hati-hati, Pi.
Ya, malah nunduk lagi papinya Reva. Belum rezeki kali ya kalau gue ketemuan sama papinya Reva.
Adriana, kalau kamu butuh apa apa.
Kamu panggil aja.
Ada si ikan lele tuh, Mang Diman.
Terus ada si Sri.
Terus ada Bi Ira.
Minta aja, gak usah pakai malu-malu.
Anggap rumah sendiri.
Kan udah kayak anak tante sendiri.
Makasih ya, Tante. Makasih banget.
Kalau bisa jangan lama-lama di sini.
Kesian orang tua kamu tuh nyariin.
Namanya anak tuh gak baik.
Kabur dari rumah.
Gak boleh ngomong kayak gitu tau.
Ya nggak boleh dong.
Kan papa gak tahu apa.
Yang lagi dialami sama Adriana.
Kalau seorang anak kabur dari rumah.
Itu gak bener, mah.
Udah deh, mendingan kita pergi aja.
Daripada ntar kita berantem lagi nih.
Adriana, tante berangkat dulu ya.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Gak apa-apa, buka aja.
Tunggu dong.
Eh, tunggu, tunggu, tunggu.
Ada yang ketinggalan.
Papa, yuhu. Papa.
Pa, Papa, Pa, Papa ke mana?
Kok ngilang? Wah, Bapak. Ih, kaget tau.
Kayaknya nggak.
Deh.

Istrinya Boy bisa kayak mama tirinya Reva loh, suka kabur-kaburan dari rumah. Iya.
Sih, Pa? Enggak kali, Pa. Enggak mungkin. Bisa aja kali. Enggak mungkin kalau mama tirinya si Reva itu enggak.
Cinta sama papanya Reva. Tapi kalau si Adriana ini bener-bener jatuh cinta sekali tuh sama.
Si Boy sampai mau bunuh diri dan segala macam dan segala macam. Gak mungkin dia melakukan itu, Papa.
Beneran deh. Coba Papa pikir-pikir. Gak mungkin, Pa. Wah, nggak sopan ya. Bini lagi ngomong. Ma.
Menantu pilihan.
Menantu pilihannya, salam ya. Jangan kabur-kaburan bilang.
Maaf, mau diberesin.
Kalau di kampung saya mah ya, kalau ada orang nginep di rumah orang lain itu, cuci piring.
Sendiri, bangun tidur, rapihin kamar tidur sendiri, namanya tahu diri.
Jiwa raga lo tuh emang udah pembokat. Males banget gue ngeladenin pembokat. Gak level.
Ampun Gusti. Gusti ya Allah, si Nyonya. Kunaon meni keukeuh sumekeuh pengen ngajodohkeun sama.
Perempuan teu jelas juga gitu, teu pararuguh. Ya Allah ya Gusti ya Robi, jauhkan Adriana dari.
Boy. Jauhkan dari perempuan juga bebegi gitu ya Allah. Amin Gusti.
Kalau aku tinggal di sini bareng sama Boy, pasti kita jadi keluarga yang bahagia.
Pasti happy banget. Aku lagi bercerita dengan Boy.
Baru pulang kerja atau pulang kuliah, kamu capek ya, Boy.
Sambil mijit-mijitin, ah, duduk di sofa ini pasti seneng banget.
Gila, untung gue gak sport jantung.
Sabar Adriana, sabar.
Terus nenek rombeng ini.
Nih, Boy sayang banget.
Nah, kalau aman kayak gini.
Kayaknya pengen deh.
Masuk ke kamar boy.
Pengen lihat isi dalam kamarnya Boy gimana?
Pengen meluk bantal gulingnya.
Pengen dipeluk.
Pasti Boy meluk bantal gulingnya.
Terus baju bajunya juga pengen aku cium ciumin.
Terus pengen juga.
Oh, pasti masih ada.
Baju kotornya Boy.
Yang bekas keringat Boy.
Aku peluk-peluk, aku cium-cium.
Gak apa-apa dia bau keringet.
Yang penting happy keringetnya Boy.
Saya tadi di spot jantung juga sama yang cewek, sekarang sama yang cowok.
Kamu ngapain juga ngaget-ngagetin saya aja sih, Bapak ikan lele kumis.
Mau masuk ke kamar si Aden, ngapain?
Kalau tamu yang sopan itu.
Tidak sampai ngagaratak masuk ke kamar.
Siapa yang mau masuk?
Geger otak apaan? Orang gue waras gak geger otak.
Kok ngatain geger otak?
Tadi mau masuk ke kamar, tapi.
Gak tau, ini kan kamar tamu kan?
Oh, bukan ya? Mana sih kamar tamu?
Di mana sih? Nih. Ah. Galak banget sih. Awewe juga gitu. Ira. Apa gigi sugan. Naon? Udah sopan atuh, Adriana kan lagi sakit. Naon? Keun bae suka-suka.
Ketika gue nanti akan nikah sama Boy, oh sorry, nenek rombeng, goodbye.
Dasar aneh banget ya. Gue pecat lo, gue pecat.
Itu lagi, si siapa tuh?
Bapak lele, bapak ikan lele kumis. Ah, gak tahu namanya, ribet banget lagi.
Pakai lele, ikan kumis gak ngerti segala.
Itu juga ngapain sih gangguin gue? Padahal ya gue pengen banget.